Gue mau nyanyi bentar boleh ya? Siap.
Terima kasih sudah hadir pada malam hari ini. Thank you.
Hari ini adalah hari yang sangat amat spesial buat saya.
Karena saya baru saja melewati hari-hari yang sangat gelap dalam hidup saya.
Di mana saya tidak mungkin bisa untuk melewati.
Andi gak akan telpon dari aku.
Ini pasti gara-gara si Riri itu.
Anak-anakku juga yang tadinya akur jadi pada berantem.
Ini mungkin berat buat mama.
Mama.
ini jadi writing
ini seperti hai
Kamu mungkin gak mau angkat telepon Mama. Tapi Andika itu sepupu kamu.
Sejak kecil paling dekat sama kamu. Dia akan menikah hari Sabtu besok.
Kamu harus datang, Di.
Aku gagal dapat pekerjaan itu, Ri.
Mungkin banyak kandidat lain yang lebih bagus daripada aku.
Kok ada CV Andi di sini?
Kenapa? Kamu bingung ya? Kalau CV cowok kamu ada di aku.
Cowok kamu ngelamar kerja di kantor om aku.
Di perusahaan Volta Icon Publishing.
Kalau kamu mau cowok kamu diterima gampang.
Kamu ngedate sama aku.
Ya kalau nggak mau.
Kalau dia gak bakalan diterima.
Apa jangan-jangan Nurdin gak bohong?
Gimana kalau dia beneran bisa ngatur Andi diterima atau ditolak kerja di sana?
Kamu gak usah takut ya.
Aku pasti dapat pekerjaan kok.
Kamu percaya sama aku ya.
Aku gak akan nyerah.
Ya udah kalau gitu.
Aku pergi dulu ya.
Aku masih harus kasih lamaran ke beberapa tempat lain.
Kamu harus semangat ya.
Kamu jangan pergi dulu dong, Man.
Kamu kan belum sehat.
Aku udah sehat, Ma.
Lagian aku kalau di rumah terus kepala aku pusing.
Mama tuh gak pengen kamu ketemu temen temen kamu lagi.
Aku udah besar.
Aku tahu apa yang aku lakuin, Ma.
Gak apa-apa, Bu.
Biarin Mas Arman pergi.
Dia juga butuh angin segar buat kesehatannya.
Nanti biar aku yang temenin.
Aku bukan anak kecil yang harus dijaga suster setiap aku pergi ya.
Kamu pakai baju saya aja.
Mas Arman nggak keberatan kan kalau ketemenin?
Aku harus temenin Mas Arman.
Jangan sampai dia kembali lagi ke pergaulan yang gak benar.
Jangan sampai rehabnya sia-sia.
Ya.
iya kayaknya udah pengen lo nyerang raya
Sekali, Mas Andi.
ini dia pekerjaan holloway
Ternyata ada sedikit kesalahan.
Sebenarnya dari penilaian portfolio yang dikirimkan,
Mas Andi sudah dinyatakan lolos seleksi kami.
Terus langkah selanjutnya saya harus ngapain? Kita ada ini, apa, ada interview?
Oh, nggak perlu, Mas Andi.
Kami hire ilustrator dengan sistem kerja jarak jauh.
Jadi kita nggak perlu ketemu, kami hanya mengirimkan skrip lewat email.
Dan Mas tinggal membuat ilustrasinya. Hari ini kami akan kirimkan kontrak kerjanya.
Oke, terima kasih Mas Andi. Selamat siang.
Ya oke. Makasih ya.
Ri, aku punya kabar baik buat kamu.
Oh ya, berita apa?
Jadi ternyata tadi itu terjadi kesalahan, Ri.
Aku ini sebenarnya diterima kerja di Volta Icon Publishing.
Syukurlah kalau gitu.
Ya udah, Ri.
Nanti setelah kamu pulang kampus kita ketemuan, ya.
Bener kan omongan aku?
Si cowok penyakitan itu diterima.
Berarti sekarang saatnya kamu menepati janjimu ke aku.
Soal tempat dan waktunya nanti aku kabarin.
Kamu tahu nggak?
Aku tuh dulu sering banget ngeband di sini.
Bentar boleh ya?
Terima kasih sudah hadir pada malam hari ini.
Hari ini adalah hari yang sangat
Amat spesial buat saya.
Saya baru saja melewati.
Hari-hari yang sangat gelap.
Dalam hidup saya.
Di mana saya tidak mungkin bisa.